Ada lu ajak dulu masuk baru tawarin minum. Iya, ayo, yuk. Ayo, ayo. Nggak usah. Aku mau keliling-keliling.
Pesantren mau ngecek-ngecek karena kusem gini loh. Ya sudah, Tati temenin ya. Yuk.
Nggak usah, tunjukin aja dapurnya itu di mana. Sebelah sana. Ayo, ya Bang, masuk Bang, ayo Bang. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and
Betul, Vi. Aku juga setuju.
Pas banget tuh orangnya ada. Ih, iya. Hei,
Diomongin ada aja gitu. Lo mau mata-matain gue ya? Ngapain lo ke sini?
Care banget ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ini nih, ini pasti yang nyuruh kalian ya? Nyuruh kalian buat
Matain gue ya? Ya Allah, Lang, kamu bisa gak sih nggak muter balikin fakta? Justru aku
Ke sini pengen nanya sama.
Kamu, kenapa Haikal sama Ismail mata-matain aku? Pasti kamu tahu kan?
Tuh bocah berdua payah banget sih pakai ketahuan segala. Aduh.
Gua nyuruh Haikal sama Ismail mata-matain lu. Ih, males banget. Gak mungkin lah.
Lagian juga ide lu mah paling gitu-gitu doang. Ketaker lah sama gua.
Lang, tolong ya. Bersaingnya secara fair. Jangan curang. Aduh, udah deh, nggak usah bahas-bahas curang deh kalau.
Bahasa curang nih berdua nih rajanya nih. Gue malas sudah deh, ntar gue malah gak nemu nih, gue lagi nyari.
Mood buat nemuin ide deh. Assalamualaikum. Salam. Bilang aja belum nemu ide. Astagfirullah.
Langsung kita kasih tahu aja kali ya. Kak Sarah udah bikin rencana apa ke Kak Elang. Tapi kalau aku pikir-pikir.
Sih, apa yang kita lakukan itu salah. Soalnya kenapa? Kita tuh sama Ciki melakukan curang. Kira-kira.
Apa yang kita lakukan itu dosa apa kak ya? Udah, itu namanya sungguh berdosa. Nggak apa-apa kok, cuman dikit.
Gak dosa. Apa yang kamu katakan itu? Dikit. Walaupun banyak, walaupun dikit, sama aja berdosa.
Masih ada satu dosa. Tapi bukan, kayaknya bukan kata hati deh. Ini mah kata sobluk. Iya juga sih kan. Tapi di mana ya?
Ketahuan kalian sekarang, ha? Kalian mau curang buat bantuin Kalang kan, ha? Lihat aja kalian.
Bakal laporin ke Kak Sarah. Ya enggak, Man? Enggak, ngapa-ngapain kita orang cuma kepo.
Orang kita gak ngapa-ngapain kok. Eh, ada pelindungnya Haikal sama Ismail.
Man, kita pergi aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini.
Gak enak tahu ditanyain sama dia di depan orang.
Orang. Ya terus idenya apa deh?
Nggak tahu, belum tahu. Tapi bener ya? Lu berdua.
Gak dapet apa-apaan. Kalau sampai lo berdua bohong sama gue.
Emang Abi bener?
Jadi mau berangkat ke Kairo?
Terus kalau Abi berangkat, siapa yang ngurusin pesantren, Bi?
Nanti akan Abi pikirkan siapa kira-kira yang bisa Abi percaya.
Diberikan amanah untuk menjaga pesantren ini selama Abi pergi ke Kairo.
Tapi kan Bi, 3 minggu itu bukan waktu yang sedikit.
Karena Abi menjadi salah satu pembicara di forum.
Tukar-menukar informasi tentang Islam di banyak negara.
Sepertinya ada yang datang, Bi.
Tapi kayak suaranya Bang Badrun ya?
Itu siapo yo orang yo?
Pakai cium tangan Pak Kiai sama dia.
Pak Kiai saja cium tangan.
Kalau jalan tuh pakai mato, lihat-lihat orang.
Kalau jalan pakai kaki.
Kalau pakai mata begini dong.
Maksud Ambo tuh kalau jalan tuh mata tuh ke depan.
Lihat orang jalan.
Ada orang apa ndak jadi tabrak.
Wah, ini jangan-jangan Bang Muklis mau sabotase nih.
Kerjaan pertama Pudin.
Please deh ah.
Ambo nyaman jadi security.
Ah, capek ambo ngurusin uang ah.
Repot banget ah.
Cek dah tuh ah.
Udah bikin mikir sih.
Ah.
Ini parah nih.
Ndak apa-apa tuh, bangun dia.
Ya nih ya, sehat ya.
Aku di mana?
Insomnia itu susah tidur.
Amnesia, lupa ingatan.
Lalu Bang Muklis.
Kamu ganteng banget.
Kayak Pangeran Charles.
Ini tadi muternya ke mana?
Ke kiri apa ke kanan?
Sekarang balikin deh.
Lihat kalau orang lagi jalan.
Jalanan gede banget.
nggak usah sabar
nggak usah sabar
Pakai disadap.
Eh, cilok Bandung.
Apaan sih, Pok?
Pusing bola.
Lu gimana sih lu?
Kagak becus sih ngurusin pesantren.
Kagak ada perkembangannya.
Gimana sih lo?
Saya udah urus kok, Bang.
Gak usah berdebat.
Lo dengerin tuh.
Apa kata bini lu ada benernya.
Perasaan dulu gue kasih duit buat lu.
Buat bikin pesantren.
Itu pintu gerbangnya begitu.
Gimana sih lu?
Kagak ada bagus-bagusnya.
Kudunya lo belajar sama yang haji 3 kali.
Nih, kayak gua.
Mau minum apa, Pok?
Minum teh apa kopi?
Nanti biar saya minta bantuan positif buat buatkan.
Eh, yang ada lu ajak dulu masuk.
Baru tawarin minum.
Aku mau keliling-keliling pesantren.
Karena kusem gini loh.
Tati temenin ya.
Tunjukin aja dapurnya itu di mana.
Sebelah sana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Gosokin kantong semen.
Hari ini kita akan mendengarkan presentasi ide acara penggalangan dana dari calon ketua panitia.
Kita tepuk tangan dulu.
wah bagus banget
Ini pasti akan menjadi sesuatu yang sangat menarik karena kedua-duanya ini punya background kreativitas yang juga menarik.
Tepuk tangan lagi.
Dan kalau begitu, tanpa berlama-lama lagi, Ustadz Musa yang baik dan santun akan mempersilahkan calon ketua panitia pertama.
Ladies first aja dulu, yang idenya standar dulu, baru habis itu yang bagus. Standar.
Baiklah kalau begitu.
Kita sambut tiada lain tiada bukan seorang putri dari kiai di Pondok Pesantren Kunanta.
Inilah dia Sarah.
Ini pasti Sare menang.